Terjebak di pernikahan itu. Aku harus pergi.
Aku cuma mau menikah dengan Indira, bukan orang yang aku sangka Indira.
Maaf Pak, mau ke mana?
Saya mau ke toilet sebentar.
Maaf, nggak bisa Pak. Tunggu aja sini.
Sebentar aja kok.
Pak, Pak, Pak, Pak, jangan kabur, Pak. Pak.
Sudah ada petugasnya.
Tapi ini panggilan jiwa sebagai dokter saya untuk bisa membersihkan rumah sakit ini juga, Ibu.
Dokter Panji kok aneh gitu sih?
Kayak ada yang disembunyiin.
Tanya, orang kalau semakin pandai itu kelakuannya suka aneh-aneh.
Dokter Panji ini kan orangnya pandai sekali.
Ditolongin, terus kamu ketawa-ketawa di belakang.
Kamu ketawa-ketawa di belakang.
Amin.

mereka berdua anda

Lebih baik Om cari bukti-buktinya dulu, Om. Siapa tahu Pak Anas ngomong begini sama Om hanya karena Pak Anas nggak mau Om nyari tahu tentang anaknya Om lagi.
Semoga kamu.
Semoga benar anak saya masih hidup.
Mas Surya.
Mas, ternyata anak kita itu Aida.
Tadi Dara ribut sama Wati, Dara bilang kalau Aida anak kita.
Wati mengelak, tapi Dara di situ sangat yakin kalau Aida anak kita.
Jadi Aida anak kita, Mas. Aida anak kita.
Gak mungkin, Nena.
Anak kita sudah meninggal.
Aku lihat sendiri makamnya.
Anas yang membawa aku ke sana.

Mas nggak boleh percaya begitu aja.
Bang Anas dari dulu selalu mencoba untuk menghalangi kita.
Mas nggak boleh lupa itu.
Ini pasti akal-akalan dia.
Biar kita lupa sama anak kita dan kita berhenti untuk mencari anak kita di mana.
Mas, Mas harus percaya.
Mas harus yakin, kita harus optimis.
Aku aja bisa percaya betul-betul kalau Aida.
Itu anak kita.
Tante kok masih ngomong gitu sih, Tante?
Semua itu kenyataan.
Apa yang Tante bilang semuanya betul.
Kamu adalah
Enggak, ini semua nggak benar.
Kenyataannya adalah kamu anak kami.
Kamu betul-betul anak kami.
Tadi ibunya Aksan bilang sama Wati kalau kamu adalah anak kamu.
Orang lain bisa begitu yakin kalau kamu adalah anak kami.
Apalagi ibu. Ibu betul-betul yakin kalau kamu adalah Enggak.
Enggak, Tante, aku ini anak dari ibu aku. Aku lahir dari rahim ibu kandung aku, Ibu Lila.
Bukan dari rahim Tante.
Dengerin Tante dulu.
Enggak, aku udah gak mau denger apa-apa lagi.
Ada apa sama Aida, Bu? Kenapa dia nangis?
Tante bilang sama Aida kalau ibunya Aksan sangat yakin Aida itu anak tante.
Tapi Aida nggak bisa terima.
Kayaknya aku harus kasih tahu mereka.
Mereka akan terus ribut seperti ini.
Dan kasihan Aida.
Sebentar, sebentar Bu Nena.
Seneng banget hari ini, Za.
Pasti gaunnya bagus banget.
Aku udah gak sabar.
Pakai gaun itu di hari pernikahan kita.
Kamu juga seneng kan,
Apa benar kamu Indira?
Fisik kamu memang Indira.
Tapi kenapa hatiku tetap merasa kalau kamu bukan Indira?
Dan aku tetap merasa gak bisa menikah dengan kamu.
Kamu diem aja.
Gimana menurut kamu? Bagus gak?
Kamu gak akan pernah bisa lepas dari aku.
Gak akan pernah.
Kok kayaknya kaget gitu?
Kalau aku bilang sih mendingan kamu coba langsung deh bajunya.
Kamu pasin di badan kamu.
Jadi kita bisa ngeliat apakah potongannya udah pas atau belum.
Aku nggak mau terjebak di pernikahan itu.
Aku cuma mau menikah dengan Indira.
Bukan orang yang aku sangka Indira.
Maaf Pak, mau ke mana?
Saya mau ke toilet sebentar.
Maaf, nggak bisa Pak. Tunggu aja sini.
Sebentar aja.
Pak.
pak pak pak
Pak, Pak, Pak.
Gak mungkin aku ini anaknya Tante Nena dan Om Surya.

Aku akan selalu jadi anak ibu.
Ibu yang ngelahirin aku.
Ibu yang ngerawat aku sampai akhir hayatnya.
Gue nggak boleh ketangkep.
Gue gak mau dipaksa menikah.
Bapak jangan kabur, Pak.
Saya bukan mau kabur, Pak.
Saya itu kan.
Saya itu harus bicara sama teman saya yang itu, Pak.
Lihat, itu teman saya.
Tolong deh, Pak, saya kan juga punya kehidupan pribadi.
Tapi Bapak jangan kabur ya.
Saya awasin terus.
Sebentar aja, please.
Sebentar aja, Da.
Jadi gini, Da.
Tadi aku sama Indira habis ngepas baju pengantin di butik.
Tapi aku nggak mau, Da.
Aku nggak siap untuk menikah sama Indira besok.
Aku nggak mau jadi suaminya.
Aku ngeliat dia tuh masih aneh, Da.
Kamu akan nikah sama Indira besok.
Jadi Riza akan nikah besok.
Kok aku nggak tahu?
Kamu tolongin aku, Da, ya.
Kamu tolongin aku supaya membuat pernikahan ini batal.
Bikin aku kabur.
Yuk, bantuin aku kabur.
Kamu gak mau bantuin aku, Da?
Please tolongin aku, Da.
Aku mohon banget sama kamu untuk bantuin aku. Udah.
Itu, Bu.